Sebuah speedboat ditabrak perahu motor atau jukung di Sungai Musi, Banyuasin, Sumatera Selatan.
Satu orang tewas, tiga lainnya dirawat di rumah sakit.
Kapal cepat atau speedboat ini membawa 8 orang dari Marga Lalang, Kabupaten Banyuasin ke Palembang.
Sesampai di perairan Upang, speedboat ditabrak sebuah jukung.
Korban tewas bernama Nurida, penumpang kapal cepat.
Korban tewas setelah keningnya terbentur.
Sementara korban luka dibawa ke rumah sakit Bumbaru, Palembang.
Polisi masih menyelidiki penyebab terjadinya kecelakaan ini.